Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Report. Pembangunan Koridor 13 Transjakarta, rute Kapten Tendean Ciledug hampir rampung. Jalan layang khusus Transjakarta ini akan beroperasi pada Juni mendatang.
Saat ini kontraktor di bawah koordinasi Dinas Bina Marga tengah mengerjakan tahap akhir mulai dari pengaspalan hingga penyelesaian fasilitas penunjang halte.
Jalur layang sepanjang 9,3 km ini dilengkapi 12 halte, tiga di antaranya berada di ketinggian lebih dari 20 meter.
Untuk mempermudah warga, pihak Bina Marga dan PT Transjakarta sebagai operator menjanjikan pemasangan lift dan eskalator di tiga halte tersebut.
Perawatan sarana menjadi tantangan pengelola agar fasilitas seperti lift yang tidak berfungsi di halte.
Koridor 1 Sarinah tidak terulang.
CSW itu nanti kita akan gabungkan dengan pelayanan yang ada di MRT.
Jadi kita akan lengkapi dengan lift ya. Kita akan letakkan di sudut kiri jalan-jalan dan tengah.
Jadi saya yakin sebetulnya segala akses kita pikirin deh. Ya.
Satu lagi di Cipulir. Ya. Cipulir nanti kami akan lakukan kerjasama dengan pihak swasta, akan dibikin masuk ke dalam gedung. Ya.